Beginilah keseharian Fitriani, anak pertama dari dua bersaudara pasangan Aco dan Ida.
Warga Desa Taramanutua, Kecamatan Tutar, Polewali Mandar.
Gadis cilik yang duduk di bangku kelas 1 sekolah dasar ini.
Terlahir dengan kondisi tangan dan kaki yang tidak sempurna.
Salah satu pergelangan kaki memiliki ukuran lebih pendek sebatas lutut.
Sementara pergelangan lainnya sebatas mata kaki.
Keterbatasan tak lantas membuat Fitriani berkecil hati.
Fitri mampu melakukan aktivitasnya tanpa bantuan orang lain.
Seperti mandi dan memakai pakaian.
Ia bahkan dapat membantu ibunya mencuci piring.
Tidak hanya itu, gadis cilik yang bercita-cita menjadi seorang guru ini juga piawai.
Menulis nama dan mewarnai gambar.
Pensil yang ia gunakan harus dipegang dengan kedua ujung lengannya.
Kelas berapa sekarang?
Fitri cita-citanya mau jadi apa?
Kenapa mau jadi guru?
Biar pintar, bisa mengajar.
Aco, ayah Fitriani yang bekerja sebagai buruh tani.
Mengaku belum mampu memenuhi permintaan sang anak.
Untuk membeli sepasang kaki palsu.
Mandi sendiri semua.
Tapi kalau ke sekolah bagaimana, Pak?
Ya, dia gendong mamanya.
Digendong juga mamanya, biasa juga temannya.
Kadang temannya yang ngantar ya.
Bantuan apa yang menurut Bapak sangat dibutuhkan sekarang?
Iya, kaki lah.
Fitriani sebenarnya memiliki dua pasang tongkat.
Hasil sumbangan warga yang prihatin terhadap kondisinya.
namun tongkatnya dia tidak memiliki
Namun tongkat tersebut tidak dapat digunakan.
Karena berat dan tidak sesuai dengan ukuran badannya. Abdi Febriadi, Polewali Mandar.